Kamu tuh nggak boleh ngomong kayak gitu, tau nggak? Itu nggak bisa. Kenapa nggak bisa? Ya iyalah, kamu harusnya ngomong kayak gitu buat orang yang kamu suka. Sementara kamu nggak mungkin suka sama aku kan, Ki? Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Jangan bilang tadi kamu ngomong kayak gitu karena kamu suka sama aku lagi. Enggak kan?
Kamu gak suka sama aku kan? Bahkan Mas, ternyata Mas Iksan masih ingat perasaannya dia zaman dulu sama Aini.
Dia itu masih mencintai Aini, Mas.
Sampai saat ini juga perasaannya itu hanya untuk Aini.
Cintanya hanya untuk Aini, Mas.
Bahkan dia sama sekali tidak mengingat aku.
Tapi ketika Aini lewat, dia ingat Aini, Mas.
Orang yang selama ini aku cintai, aku banggakan.
Hatinya hanya untuk perempuan lain.
Sejak saat itu saya tahu, Mas.
Kalau suami saya masih hidup.
Mas Iksan itu masih hidup.
Tapi sejak saat itu juga saya menganggap kalau Mas Iksan itu sudah mati.
Mas Ihsan itu sudah mati, Mas.
Saya nggak sudi punya suami pengkhianat seperti itu.
saya ingin mengingatkan dia
Wisnu.
saya ingin mengingatkan dia
Jangan ceritakan ini pada Amira.
Biar Amira tahu kalau bapaknya itu sudah mati.
Saya nggak mau.
Dia memanggil laki-laki itu dengan sebutan ayah padahal seorang pengkhianat, Mas.
Sekarang ingatannya sudah kembali.
Sudah ingat semuanya.
Saya nggak mau.
Saya nggak mau lagi kembali sama dia, Mas.
Saya nggak sudi kalau dia kembali lagi ke sini.
Dan bantu saya ya, Mas.
Iksan itu ketemu dengan Amira, Mas.
Karena saya nggak sudi.
Punya suami pengkhianat seperti itu.
Perasaan aku kayak apa.
Mas Wisnu mau bantu aku kan, Mas?
Kamu tenang aja.
Kok sendirian di sini?
Kamu lagi mikirin apaan sih?
Emangnya kamu peduli sama aku?
Kamu kan harusnya sibuk.
Buat peduli sama aku.
Dan Arman kemarin juga.
Ya nggak sengaja kok nganterin aku.
Kenapa sih dia?
Tumben ngomongnya nggak panjang lebar.
Mukanya juga sedih banget lagi.
Hei, ada apa?
Lagi sedih aja.
Ya sedihnya masalahnya apa?
Ya sedih kenapa?
Kamu tahu kan Amira?
Orang yang selama ini aku cari-cari.
Orang yang harusnya lagi bawa mama aku.
Aku baru ketemu sama dia di Jakarta.
Padahal seharusnya dia ada di Singapura.
Dan dia bukan yang pengen ketemu sama aku.
Tapi dia langsung pergi buru-buru aja.
Aku udah pernah bilang sama kamu kan, Ki?
Itu memang aneh.
ingat gak waktu itu aku pernah bilang
Kalau aku juga pernah ngeliat dia.
Terus kamu bilang itu cuma salah orang.
Kamu bener Amira.
dia emang ada di jakarta

Dia nggak di Singapura.
terus gimana sama mama aku ya
Terus gimana mama aku ya?
Ya udah jangan sedih dulu dong.
Memang tadi dia bilang apa aja?
Ya dia bilang.
Kalau dia emang harus buru-buru pergi ke Singapura.
Tapi apa bener ya?
Kalau dia emang cuma ambil dokumen doang.
Dan emang harus buru-buru pergi lagi ke Singapura.

Dan bukannya dia emang nggak mau ketemu sama aku ya.
Tapi emang dia emang harus buru-buru pergi.

iya gak sih
Kemungkinan itu memang ada sih, Ki.
Tapi aku penasaran deh.
Emang dia siapa sih?
Kayaknya penting banget.
Emang dia orang yang penting buat hidup aku.
Dan makanya selama ini aku cari-cari dia.

Dia yang.
Nggak sesuai dengan apa yang aku harapkan.
Ini.
ya aku ngerti ki

Tapi kamu gak boleh sedih ya.
Kamu harus tetap semangat.

Karena nggak semua yang kita pengenin bisa kita dapat.
Contohnya gini deh.
Kalau kita ketemu sama orang,
Kelihatannya kan orang itu perfect banget kan.
Tapi lama-kelamaan kita bisa tahu kekurangannya dia.

Kayak gitu aja.
Tapi nggak juga.
Kadang-kadang kita ketemu sama orang.
Yang makin lama kita ketemu sama dia,
Semua kekurangan dia jadi.
Kelebihan buat dia.
Cuma satu yang ada di dalam hidup aku.
Kamu tuh gak boleh ngomong kayak gitu, tau gak?
Itu nggak bisa.
Nggak bisa?
Ya iyalah, kamu harusnya ngomong kayak gitu.
Buat orang yang kamu suka.
sebenarnya kamu gak mungkin suka sama aku kan kay
karena kamu suka sama aku lagi
Enggak kan? Kamu gak suka sama aku kan?
Eh, ini beneran ya?
Aku takut kalau ada orang lain denger.
Apalagi orang yang kamu suka itu denger.
Aku takut jadi salah paham.
Udah, nggak usah panik.
Nggak ada yang denger kok. Nih, sebentar aku tunjukin.
Nah, menurut kamu ada nggak sih cantik-cantiknya?
Menurut aku sih enggak.
Jadi ya mungkin nggak sih kalau aku suka sama kamu?
Memang aku sejelek itu apa?
Yang jelas tadi aku ngomong kayak gitu biar kamu GR aja.
Kamu pikir aku GR? Aku nggak GR sama sekali tuh.
Kan aku sama sekali nggak GR.
Kasian kan nanti dia pikir kamu suka, tapi ternyata kamu cuma mainin perasaan dia.
Nah ini nih, ini nih, ini nih yang aku tunggu-tunggu nih.
Kamu yang marah-marah.
Terus kan kamu marah.
Ya, jadi aku lupa lah sama masalah-masalah aku kan lumayan.
Ih, kamu tuh.
Nyebelin banget sih, Ki. Kamu tuh nggak boleh kayak gitu, tau nggak?
Itu mainin perasaan orang, kamu egois banget sih.
Loh, emang kenapa?
Nama tengah aku tuh emang egois.
Aduh, sakit tau.
Itu hadiah buat orang yang nama tengahnya egois.
Reski Egois Aditya. Selamat ya.